Sementara itu, kita juga menantikan peringatan Republik HUT RI yang ke-73.
Kemeriahan jelang peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Tidak hanya dirasakan oleh warga negara Indonesia.
Namun ribuan warga Gaza Palestina ikut merayakannya dengan mengikuti berbagai lomba 17-an.
Video yang diperoleh dari Suara Palestina News Agency.
Memperlihatkan ribuan warga Gaza berkumpul untuk mengikuti perlombaan menyambut kemerdekaan RI ke-73.
Mulai dari panjat pinang, tarik tambang yang diikuti oleh para wanita hingga balap karung.
Banyak di antaranya belum mengetahui lomba tersebut dan juga terlihat sangat antusias.
Terlebih lagi jarang ada permainan dilakukan semenjak adanya blokade yang dilakukan oleh Israel terhadap warga Gaza.
Perlombaan tersebut dilakukan sebagai bagian penghormatan kepada negara Indonesia.
Yang akan merayakan kemerdekaan.
Hingga saat ini Indonesia masih terus memperjuangkan kemerdekaan bangsa Palestina.
Pertama kali kita mengadakan perlombaan hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia di Palestina.
Dihadiri oleh ribuan warga Palestina.
Tentunya mereka sangat bersyukur dan berterima kasih kepada masyarakat Indonesia.
Muslim Indonesia, lembaga Indonesia, dan juga pemerintah Indonesia.
Atas dukungan, doa, dan partisipasi dari masyarakat Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.